Jangan, jangan.
Siapa tahu saya getok, kuping kamu bakal sehat.
aduh aduh aduh
Kenapa berhenti sih?
Gue capek banget.
Eh, buruan, keburu Pak RT-nya datang.
Saya kayak ada suara babi deh.
Mendingan kita lari aja yuk.
Jangan sampai kita tuh sampai ketemu babi hitam.
Ih, ngeri banget, serem tau nggak?
Mana ada troli?
Troli bukan troli.
Emangnya buat troli mobil.
Tapi aku jadi bingung, lelah, capek.
Sebenarnya kita mau ke mana sih?
Semprul, emangnya lu tuh nggak dengerin apa?
Tadi kan di pos Pak RT itu udah bilang.
Kita tuh mau keliling kampung patroli.
Hansip, kayaknya saya tahu deh.
Siapa pemilik babi hitam itu.
Emangnya Pak RT tahu apa?
Ya masih azas praduga tak bersalah sih.
Siapa yang mengirim babi ngepet itu untuk bisa
Mengacaukan warga sini.
Saya minta kalian harus selalu waspada.
Hah, sip. Perhatiin tuh.
Itu rumahnya Bang Mastur.
Salah satu ciri-ciri orang yang ngepet.
Itu pasti rumahnya gelap dan tidak terawat.
Dia pasti pelakunya.
Iya, Pak RT.
Ini rumah Romannya, rumah.
Samun banget deh.
Gelap banget, sepi lagi.
Udah sana tegrep, tewak.
Ambil barang buktinya.
Iya, Pak RT.
Ya sekarang lah.
Kabur kabur dong.
Iya, Pak RT.
Tak tangkep wong.
Mas Lur.
Pak Masrur.
Siapa ya malam-malam kok bertamu?
Bawa.
Ini apa-apaan kok saya ditangkap kayak gini?
Bang Mastur.
Udah deh, nggak usah ngeles-ngeles lagi.
Bang Mastur kan yang punya babi hitam itu?
Dan juga babi ngepet, ya kan?
Dan bukan cuma ngepet.
Tapi Bang Mastur juga kan yang nyuruh babi hitamnya itu untuk merusak motor.
Supaya bengkelnya Bang Mas rame.
Dan saya tidak ada hubungannya sama sekali dengan babi itu, Pak RT.
Ya ilah Pak RT.
Mana buktinya, Pak RT?
Rumah temaram, poek gelap.
Nanti kalau misalnya ada bahaya ditiup.
Itu namanya babi ngepet, ya kan?
Betul, Pak RT. Aduh.
Oh, Pak RT.
Memang rumah saya itu listriknya lagi mati, Pak RT.
Ya, jadi terpaksa saya nyalain lilin buat penerangan.
Bukan berarti saya jagain lilin itu.
Ada hubungannya dengan babi ngepet itu, Pak RT.
Terus gimana dong?
Ya udahlah, lepas aja dah.
Kok dilepasin, Pak RT?
Gak ada buktinya kan kalau saya yang kirim babi hitam itu?
Bisanya lampunya gelap melulu.
Makanya jangan sembarangan main tangkap-tangkap aja.
Iya, Pak RT.
Salah tangkap kan?
Malu dah.
Saya masih yakin.
Bang Mastur ini adalah pelakunya.
Saya yakin banget.
Dia juga yang punya babi ngepet.
Kejadian itu.
Pak RT, kita tuh nggak bisa nuduh kayak gitu aja, Pak.
Kita tuh nggak punya bukti.
Kalau Pak Mastur itu dia punya babi ngepet.
Siapa yang keserempet?
Susah ya kalau ngomong sama orang budek.
Makanya tuh kuping tuh diamplas, sat, sat, sat. Biar denger.
Lagian si budek dipelihara, ayam dipelihara bisa bertelur, telurnya bisa kita jual.
Ini lagi, kambuh lagi budeknya.
Punya kuping tuh didandanin.
Siapa yang udah miara babi ngepet?
Nah, siapa lagi kalau gak Bang Mastur.
Garing, udah kejauhan muter balik lagi kamu.
Dari tadi juga itu lagi dicurigain, kamu tuh gimana sih?
Siapa tahu saya getok, kuping kamu bakal sehat.
Aduh. Aduh. Kenapa berhenti sih?
Gue capek banget.
Keburu Pak RT-nya datang.
Kayak ada suara babi deh.
Mendingan kita lari aja yuk.
Jangan sampai kita tuh sampai ketemu babi hitam.
Ih, ngeri banget, serem tau nggak?
Yalah, tuh kan beneran.
Aduh, babi baru diomongin, dia datang.
Ya, aduh, Pak.
Sini saya getok biar sembuh budeknya.
Nganu, Pak, itu.
Pak, di belakangnya Pak RT ada.
Di bawah aja, Pak. Di bawah aja tuh.
Nanti begitu saya nengok.
Set. Oh, babi.
Terus kamu kabur.
Ya, cerita lama.
Itu mah udah gak lucu.
Bu, ya kalau nggak percaya coba lihat aja toh, Pak.
Bukannya aku nggak cinta, Pak.
Aku juga ora wani, Pak. Aku.
Kita kabur duluan.
Kenapa ngos-ngosan gitu?
Ayah habis dikejar-kejar sama babi hitamnya Bang Mastur.
Emang bener ya, babi hitam itu punya Bang Mastur?
Babi hitamnya serem banget.
Ayah, ayah nggak boleh asal duduk gitu aja.
Tapi emang kenyataan.
Kalau bukannya punyanya Bang Mastur.
Kampung kita ini sejak ada babi hitam.
Semalam waktu aku tuh lagi ngeronda bertiga.
Aku tuh lewat depan rumahnya Pak Mastur.
Lah ya ketemu sama babi hitam.
Emang ada apaan ke rumah Bang Mastur?
Pasti tuh ya, Bang Mastur tuh.
Yang udah melihara babi hitamnya.
Gue yakin tuh.
Jangan asal tuduh kamu.
Jadi yang melihara babi ngepet itu Abang Mastur ya?
Emangnya siapa yang serempet?
Makanya aku tuh udah bilang sama kamu.
Budek tuh jangan dipiara.
Ayam dipiara bisa bertelur.
Cabut dulu.
Ternyata Bang Mastur ya.
Emangnya Bang Mastur keserempet apaan?